Madura United resmi merilis tim bertabur bintang di sebuah hotel di Surabaya, Jawa Timur.
Selain mengenalkan jersey baru, Madura United juga memperkenalkan pemain bintang barunya Rafael Maitimo yang diboyong dari Persib Bandung.
Madura United menjadi tim pertama Liga 1 Indonesia yang meluncurkan tim sebelum tampil di Piala Presiden 2018.
Launching yang digelar di sebuah hotel berbintang di Surabaya, Jawa Timur ini berlangsung meriah.
Perkenalan tim Laskar Sapeh Kerrab ini dihadiri Menpora Imam Nahrawi dan Wakil Ketua Umum PSSI Joko Driyono dan Presiden Persebaya Surabaya.
Madura United memilih launching tim 10 Januari 2018 karena bertepatan dengan ulang tahun tim yang kedua.
Dalam launching tim ini juga diperkenalkan jersey baru yang penuh filosofi warga Madura.
Warna merah putih masih tetap mendominasi.
Madura United juga memperkenalkan bintang baru mereka, Rafael Maitimo, yang diboyong dari Persib Bandung.
Proses rekrutmen Rafael Maitimo ini.
Saya mengenal dan berkomunikasi dengan Rafael Maitimo sejak sebelum dia berada di Persib Bandung.
Ke Madura United itu pilihan terbaik untuk karir saya.
Dan saya juga pikir ambisi Madura United cocok sama ambisi saya.
Dengan adanya pemain bintang,
Madura United berharap bisa menjadi jawara Liga 1 Indonesia musim